Elsa udah pulang tadi, katanya.
Kenapa aku merasa ada yang aneh ya?
Kok habis Elsa datang mukanya beda?
Elsa juga pulang begitu aja, nggak pamit sama aku.
Apa mereka bertengkar lagi?
Kuenya enak, Ma.
Lagi hamil gini, ngerjain apa pun jadi nggak boleh.
Aku jadi bosen.
Cuma bosen aja karena mama kan nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Jadi mama gak tau mama mau ngapain.
Biar mama gak bosan, gimana kalau mama temenin aku naik sepeda?
Mama temenin ya.
Sampai.
Juga.
pak al pas banget datangin
Akhirnya kita berhasil.
Berisik, nanti ketahuan.
Cowok ini kan yang di Pandora Cafe waktu itu.
Apa kalau foto itu bisa jadi bukti?
Kok dia bisa ada di sini?
Saya ipar dari Elsa Anindita.
Cuma mama satu-satunya harapan gue. Orang yang
Bisa bantu gue. Tapi sekarang dia nggak peduli.
Gue lagi. Mama jahat. Mama jahat. Gak, gue gak bisa kayak gini. Gue gak bisa, gak boleh.
Gue gak boleh larut dalam kesedihan.
Gak akan ada orang yang bisa bantu gue.
Kalau bukan diri gue sendiri.
Kalau mama gak bisa bantu, gue akan cari tahu sendiri.
Gue gak boleh nyerah.
Dan gue gak mau dijeblosin lagi ke penjara.
Gue harus tanya Mbak Andin.
Dia ngobrol apa aja sama Rafael?
Mbak Andin tuh bener-bener ya.
Kenapa nggak diangkat sih teleponnya?
tunggu nanti aku bakal datang
tunggu nanti aku bakal datang
nanti aku bakal datang
El.
Maaf lahir dan batin juga ya.
Kak, maaf, lagi sibuk nggak? Kita bisa ketemu.
Nggak? Ada apa nih? Tumben banget Elsa ngajak ketemuan gue. Apa ada hubungannya ya sama Ricky? Gue lagi nggak sibuk kok.
Kalau lo mau ketemuan, ayo.
Lo mau ketemuan di mana?
Oke, kita ketemuan di Stanford Coffee ya.
Oke, gue jalan sekarang ya.
Ayo Elsa, lo harus dapat informasi dari Kak Rafael.
Gak ada yang pengen gue omongin sama lo. Tolong. Ini saat
Sorry, gue gak ada waktu.
Jangan ribet jadi orang.
Dan jangan pernah ikut campur urusan gue.
Itu kamu bantuin bos kamu.
Kasian itu dipukul sama Ricky.
Mama tunggu di sini ya.
Si Elsa ada masalah apa sih?
Kenapa semua anggota keluarganya pada kepo banget?
Nih orang ya.
Jangan sampai saya pakai kekerasan di sini.
Ngomongnya nggak di sini.
Kita ngobrol tempat lain.
Tetap tunggu di sini ya.
Aku mau ikutin Pak Al sama Ricky.
Iya ma, mama jangan khawatir ya.
Yang penting mama udah enak.
Mainin dulu.
Mainnya pelan-pelan ya. Ayo.
Bahaya ini kalau nggak diingetin. Aduh.
Mendingan Bu Andin duduk aja di situ.
Biarin Uya yang gantiin.
Loh, kenapa emangnya?
Takutnya Bu Andin kecapean.
Kan Bu Andin lagi hamil.
Mendingan Bu Andin duduk aja di situ.
Ini kan cuma nemenin Rena.
Aku pun juga pelan pelan.
Insya Allah nggak jatuh.
Biarin Pak Uya yang gantiin ya.
Masa aku cuma disuruh duduk doang sih?
Ini paket ya?
oh kayaknya gak berhenti pak
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Duduk, duduk, duduk.
Saya agak terlambat karena tadi macet.
Terima kasih banyak.
Bu Rosa udah mau nyempetin waktu nemenin saya.
Mau minum apa saya pesenin?
Kopi satu.
Ya, terus jadi gimana, Nino?
Beberapa waktu lalu saya menemukan surat.
Surat itu terjatuh dari dalam tasnya Rena.
Di parkiran mobil sekolahan Rena waktu Rena mau pulang.
Di amplop surat itu jelas tertulis kalau surat itu dari lembaga tes DNA heksagonal.
Mungkin Bu Rosa ingat di rumah sakit Al sempat anfal karena saya ada di situ.
Sebenarnya pada saat itu saya ingin mengembalikan surat itu ke Al.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.